Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika melalui Kepala Litbang Meteorologi BMKG Erwin Makmur memaparkan.
Potensi monsun Asia akan berlangsung hingga Maret mendatang dengan intensitas hujan yang bervariasi.
Hangatnya suhu udara di laut, udara laut di beberapa titik di Indonesia seperti di Jawa dan Sulawesi.
Berpotensi besar mengakibatkan awan tebal dan hujan lebat di bagian timur Indonesia hingga satu minggu ke depan.
Untuk Januari ini, potensi monsun Asia itu masih terus berlanjut, kita perkirakan sampai dengan Maret.
Jadi potensi hujan itu masih akan berlangsung sampai dengan Maret, tetapi dengan intensitas yang bervariasi.
Itu nanti kita akan informasikan berikutnya. Kita akan melihat bagaimana perkembangan dari gangguan-gangguan yang ada di sekitar Indonesia.
Itu sudah bisa diprediksi belum, Pak?
Sebagian besar sudah bisa, Mbak. Seperti untuk pola tekanan ini sudah bisa diprediksi.
Kemudian pola angin. Kemudian yang sekarang yang sedang menjadi perhatian kita adalah hangatnya laut di sekitar selatan Jawa.
Dan di sekitar laut di antara Laut Sulawesi dan Papua.
Jadi dengan hangatnya suhu muka laut sampai dengan 30 derajat Celcius, itu ya akan memberikan banyak suplai air ke udara.
Dan suplai.
Udara ini kalau terjadi pola kenaikan udara ke atas, maka dia berpotensi terjadinya awan-awan yang cukup tebal di sini.
Sehingga ke depannya ini bisa memberikan banyak suplai hujan kepada Indonesia.